Flu atau influenza adalah salah satu penyakit yang sangat gampang menyerang manusia saat musim hujan.
Flu disebabkan infeksi virus yang menyerang saluran pernafasan.
Penyakit ini bisa ditularkan antar manusia.
Gejalanya meliputi batuk, sakit tenggorokan, hidung tersumbat, hingga sakit kepala ringan.
Menurut ahli gizi Dr. Tan Shot Yen, banyak menu makanan rumahan yang bisa meringankan gejala flu.
Salah satunya sup hangat yang berisi protein, karbohidrat, dan sayuran.
Yang dituding antara lain gorengan. Kalau saya ngomongnya nggak cuma gorengan aja, termasuk di dalamnya yang lebih parah adalah produk-produk ultra proses yang Anda suka.
Nggak sadar ya, makanan kemasan, makanan instan, bahkan bumbu-bumbu masak.
jadi bumbunya sup paling garam lada mentok mentok pala
Minuman hangat seperti wedang jahe yang dicampur berbagai jenis rempah seperti daun sereh, kayu manis, dan juga madu alami bisa juga dijadikan penghangat ketika flu menyerang.
Proses pembuatannya mudah.
Pertama, pastikan jahe, daun sereh, dan bahan lainnya sudah dibersihkan.
Selanjutnya, bersihkan lapisan terluar jahe dan potong beberapa bagian daun sereh.
Tak perlu menunggu lama, jahe hangat sudah bisa dipindahkan ke dalam gelas.
Tambahkan 1 sendok madu agar rasanya semakin nikmat.
Selain itu, istirahat yang cukup merupakan kunci untuk meredakan gejala flu.
Namun, apabila flu belum membaik, sebaiknya periksa.
Ke dokter agar penyembuhan lebih maksimal. Bella Mulahela.